Dukungan kita mensosialisasikan apa yang akan kita laksanakan ini. Yang penting masyarakat mengikuti perkembangannya. Semua opsi-opsi untuk kelancaran akan kita laksanakan. Tapi sekali lagi kita berharap yang paling